Polemik layanan transportasi berbasis aplikasi GrabCar dan Uber akhirnya menemukan titik terang.
Kemarin Menteri Koperasi dan UKM Anak Agung Gede Ngurah Puspayoga mengeluarkan akta berbadan hukum koperasi khusus memayungi aplikasi berbasis transportasi ini.
Ditemui di Jakarta beberapa waktu lalu, manajemen Uber mengaku sempat bertemu Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama dan pemerintah untuk membahas legalitas Uber.
Kepala Komunikasi Uber untuk wilayah Asia Tenggara dan India, Karun Arya, menyampaikan Uber akan terus berkomitmen untuk memenuhi persyaratan spesifik yang diminta pemerintah.
Ini untuk memastikan aplikasi Uber bisa terus digunakan di Indonesia secara legal tanpa merugikan pihak lain.
Sejak resmi memiliki badan hukum, pengendara angkutan darat berbasis aplikasi teknologi kini dapat bernapas lega.
Sebelumnya kendaraan berbasis daring banyak mendapat kecaman karena dianggap tidak memenuhi aturan yang berlaku.